Sembari menunggu jenazah Emmeril Khan Mumtaz tiba di tanah air,
Keluarga Ridwan Kamil menyiapkan lahan pemakaman di yayasan milik keluarga.
Kawasan Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Puluhan pekerja Yayasan Islamic Center Baitul Ridwan, Desa Cimaung, Bandung,
Dibantu Dinas PUPR Provinsi Jawa Barat melakukan pembukaan lahan dan pembersihan.
Untuk mendirikan tenda pemakaman Emmeril Khan Mumtaz Jumat siang.
Di lahan yang landai, seutas tali berukuran 5,5 meter.
Keluarga rencananya akan memakamkan jenazah Eril.
Kapolresta Bandung Kombes Pol Kusworo Wibowo mengatakan,
Mereka akan segera melakukan rapat koordinasi terkait pengamanan.
Saat prosesi pemakaman hari Senin nanti.
Pengamanan dilakukan baik di kawasan makam maupun di jalan raya.
Sementara kami sudah menyiapkan 90 personil untuk pengamanan.
Yang terdiri dari 40.
Personil untuk pengamanan di jalur.
Kemudian 50 personil untuk pengamanan di lokasi.
Namun demikian itu masih tentatif dan fleksibel.
Menunggu siang ini akan dilaksanakan rapat dengan berbagai pihak.
Terutama dengan pihak Rumga maupun pihak protokol.